Bagi penderita COVID-19, ada baiknya memeriksa saturasi oksigen sebanyak 2 hingga 3 kali dalam sehari.
Untuk jadi tuan rumah Piala Dunia ya yang senior.
To ini Indonesian Youth ya, tadi lu sempat ngomong juga itu pemain-pemainnya isinya pemain-pemain apa tuh?
Masjid Saka Tunggal bisa dikatakan merupakan masjid tertua pada zaman Mataram kuno.